Sudah aku katakan, resikonya sangat besar. Sekarang
Beneran kebakar tuh. Halo Pak Anwar. Mohon
Segera datang ke kantor.
Saya karena ada berita penting.
Penting yang harus saya sampaikan. Makasih. Selamat pagi, Pak Komandan.
Maaf, sepertinya kehadiran saya datang ke kantor Bapak Komandan ada sesuatu yang penting.
Saya hanya kelelahan.
Karena pagi-pagi sekali saya ditelepon anak buah, harus meluncur ke tempat kejadian.
Kejadian apa itu, Pak?
Itulah yang buat saya berpikir dan langsung menelpon Pak Anwar.
Rupanya kejadian Bapak lihat masih berhubungan dengan saya.
Karena kasus warisan yang Bapak urus sangat erat kaitannya dengan Ningsih.
Ya, karena mobil yang dibawa oleh Ningsih dan anaknya baru saja terjadi kecelakaan.
Sekarang Ningsih dan Levi berada di rumah sakit.
Odang.
Devi kok nggak ada kabarnya ya?
Udah telepon belum dia?
Mungkin sebentar lagi sampai.
Lagian kan Ibu belum begitu tahu daerah sini, Tuan.
Ya, mudah-mudahanlah tidak terjadi apa-apa.
Kayaknya mereka sudah datang.
Tolong pintunya dibuka.
Udah. Selamat pagi.
Pak Anwar. Pagi.
Pagi-pagi udah ke sini ada yang penting, Pak.
Pak Anton.
Oh, ada. Tunggu sebentar.
mari pak anwar
oh ya bagaimana mereka sudah datang
Pak Anwar yang sedang menunggu Tuan di ruang tamu.
Baik, saya segera ke sana.
Ibu Ningsih dan Lepi ada di rumah sakit sekarang.
Pak Anwar, ada apa?
Tolong ceritakan, ada apa?
Sebaiknya kita ke rumah sakit saja, Pak Anton.
Nona Amelia udah keluar kamar.
Memangnya nggak boleh?
Boleh, malah Bibi senang sekali kalau Non mau jalan-jalan.
Kalau gitu, Non tunggu sebentar di sini ya. Bibi mau siapin sarapan buat Bapak.
Pak Anton, semua peralatan korban ada dalam bungkusan ini.
Pak Dokter, kapan kira-kira kami bisa menerima hasil visumnya?
Tapi itu pun kita harus menunggu hasil dari tim forensik.